Saya kalau mau diceritakan dari awal ya. Iya. Saya hanya diperintah Pak Cuk untuk ketemu Pak Irfan. Sebelum itu.
Sebelum itu saya ingin tanyakan dulu, pada tanggal 8 Juli 2022 itu saksi ada di mana?
Saksi apakah pernah datang pada tanggal 8 Juli 2022 ke Komplek Polri Duren 3?
Belum pernah. Tanggal 9 Juli itu saksi ada di mana awalnya?
Masih di rumah.
Masih di rumah.
Tidak masuk kantor ke Divpropam Polri?
Masuk kantor hanya bebersih sebentar.
Pagi saksi bersih-bersih, habis itu pulang.
Ke rumah Pak Ferdi Sambo karena disuruh beli makan.
Ke rumah Pak Ferdi, itu tanggal berapa?
Itu hari Sabtunya.
Hari Sabtu tanggal 9 Juli.
Yang menyuruh saksi datang ke rumah Pak Ferdi Sambo siapa?
Itu dihubungi bagaimana caranya?
Ri, kamu ke rumah untuk beli makan.
Beli makan, itu jam berapa?
Itu untuk waktu pastinya saya lupa.
Sekitar siang, bukan pagi?
Berarti beli makan untuk makan siang ini?
Belinya untuk sore, saya dihubunginya siang.
Dihubungi siang belinya untuk makan sore.
Itu saksi datang ke rumah mana?
Pada saat saksi datang ke rumah Saguling, ini kan ditelepon siang.
Saya datang itu sekitar jam 2 atau jam 3-an.
Jam 2 siang.
Itu sudah membeli makanan langsung?
Sudah ada makanan, saksi bawa.
Di rumah Saguling tersebut ada siapa aja?
Pada saat saksi datang.
Saya nggak perhatiin karena begitu saya sudah kasih makan, itu saya standby di pos.
Di pos depan rumah Pak Ferdi Sambo yang di Saguling? Samping.
Jaraknya itu kurang lebih sekitar 50 meteran.
Yang saksi beli makanan tadi, itu untuk berapa orang?
Untuk keluarganya beliau aja.
Itu sekitar untuk 4 orang.
Pada saat saksi datang tadi, saksi enggak melihat di rumah tersebut ada siapa saja, maksudnya selain dari keluarga Pak Ferdy Sambo ada lihat enggak?
Di dalam atau di luar?
Ya, baik itu di dalam atau di luar.
Kalau di luar paling seperti biasa, hanya ada perangkat-perangkat kediaman yang sipil-sipil itu aja, Pak.
Orang lain selain ADC nya ada enggak?
Terus saudara dihubungi Pak Cuk tadi ya, saya bilang.
Kalau saya dihubungi Pacuk itu ketemu Pacuk di Saguling sorenya.
Oh, setelah mengantar makanan tadi?
Ketemu Pak Cuk sorenya.
Di depan rumah.
Depan rumah Saguling.
Sebelumnya saksi sudah kenal dengan Pak Cuk?
Kebetulan satu ruang kerja.
Satu unit di Propam Polri.
Di Propam Polri satu unit?
Pak Cuk ini jabatannya apa?
Korspri Kadif Propam Polri.
Korspri Kadipropam, satu ruangan dengan saudara saksi.
Berarti udah kenal ya?
Pada saat jumpa tersebut, Pak Cuk ini, Cuk Putranto namanya ya.
Itu sedang lagi melakukan apa di rumah Saguling itu?
Beliau di depan aja setelah sampai sambil ngerokok, lalu saya melihat saya langsung dipanggil.
Tidak ada berjumpa dengan Pak Ferdisambo Pak pada saat itu?
Saksi dipanggil jam 3.
Kurang lebih jam 3, jam 4.
Saksi datang jam 2 tadi kan.
Saksi ketemu Pak Cuk jam 3 atau jam 4 sore?
Itu kalau nggak salah pastinya sudah sore ya, udah agak terang sih, maksudnya udah agak nggak panas.
Sudah agak panas, berarti sekitar jam 3 atau jam 4 tadi. Siap.
Pada saat berjumpa dengan Pak Cuk, itu apa yang disampaikan oleh Pak Cuk pada?
Beliau hanya sampaikan.
Nanti ada titipan CCTV dari Pak Irfan.
Maksudnya nyampaikan ke saksi untuk apa?
Untuk diambil. Nanti kalau Pak Irfan datang, mereka apa beliau ngasih CCTV kamu terima.
Oh, itu perkataan Pak Cuk. Kalau nanti Pak Irfan datang, ada CCTV kamu terima.
Maksudnya itu datang ke Saguling atau bagaimana?
Pak Irfannya?
Nah, setelah saya dapat perintah seperti itu, kalau tidak salah saya menghubungi beliau.
Oh, saksi langsung menghubungi Pak Novanto?
Hubungi Pak Irfan.
Saksi kenal dengan Pak Irfan?
Di mana saksi kenal dengan Pak Irfan?
Saya kenal beliau dulu, beliau itu menjadi Korspri Dirtipidum.
Saksi waktu di Bareskrim tadi?
Sudah kenal juga?
Punya nomor HP-nya Pak Irfan berarti?
Kemudian setelah dikasih tahu sama Pak Cuk tadi, saksi disuruh menerima ya CCTV tadi, itu saksi menghubungi langsung Pak Irfan?
Pada saat dihubungi apa yang saksi katakan?
Mohon izin Pak, saya diperintah Pak Cuk untuk menerima CCTV.
Perkataan Pak Irfan apa?
Ke sini aja Hari, ambil di pos.
Ke sini aja ambil di pos. Pos mana?
Di pos Komplek Polri Duren 3.
Komplek Polri Duren.
Bukan di pos Saguling yang saksi berdiri tadi ya? Bukan.
Itu jam berapa?
Itu sekitar sudah sore kayaknya.
Langsung setelah diperintah Pak Cuk, Langsung saksi hubungi. betul.
Kemudian pada saat setelah disuruh Pak Irfan ke Komplek Polri Duren 3 ke pos, saksi langsung berangkat?
Langsung berangkat juga.
Menggunakan apa?
Saksi sebelumnya ada nanya nggak ke Pak Cuk, itu CCTV apa?
Saya nggak tanya, cuma beliau bilang nanti ada Pak Irfan nitip CCTV kamu terima, udah itu aja.
Tidak ada saksi tanya.
Pada saat itu saksi tahu enggak kejadian tanggal 8 sebelumnya?
Ada kejadian apa di komplek Polri Duren 3 saksi tahu?
Tidak tahu sama sekali?
Kemudian saksi berangkat ya menggunakan motor.
saksi sudah pernah ke komplek polri durian tiga
Itu saksi berhenti di mana?
Sebelumnya saksi sudah pernah ke komplek Duren?
Sering ke sana?
Pada saat beliau menjabat jadi Kasubdit 3, saya ke sana.
Saksi sering ke sana juga?
Pada saat itu saksi langsung tahu berarti ya pos security di mana langsung tahu?
Itu berjumpa dengan siapa?
Saya langsung ketemu dengan yang bersangkutan.
Karena sudah kenal juga langsung saksi temui.
Apa yang saksi katakan ke Pak Irfan?
Terus kata Pak Irfan?
Oh, sudah ada langsung?
Saksi tidak menunggu berarti?
Pada saat di pos satpam tersebut ada siapa saja yang di sana?
Di rumah Saguling tadi ada.
Pada saat itu setelah saksi dikasih CCTV tersebut, bentuknya bagaimana?
Kalau untuk berapa buahnya saya tidak tahu.
Saya terimanya, jadi kalau saya praktekin, ini seperti kayak kantong plastik.
Warna hitam. Warna hitam sudah ada di dalam.
Di sini dilakban.
Terus saya tanya sama Pak Irfan, kenapa nggak Bapak aja yang sampaikan kepada Pak Co?
Oh, saksi ada nanya juga?
Walaupun saksi yang diperintah Pak Cuk tadi.
Yang disuruh Pak Cuk tadi kan saksi.
Tapi saksi tanyakan juga.
Jarak antara Saguling dengan Pos Duren 3 ini, Polri Komplek Polri Duren 3 jauh?
Kurang lebih sekitar.
karena itu kompleknya
Karena itu kompleknya kan connecting ya.
Ada, cuma ada gerbang gitu.
Jadi enggak terlalu jauh.
Satu menit ya.
Itu saksi sendiri yang datang tadi ya?
Pada saat saksi menerima tersebut, ukuran plastik hitamnya sebesar ini enggak?
Atau saksi tahu nggak dengan barang bukti ini?
Izin majelis hakim, kita tanyakan ke saksi ini.
eh,
betulnya saya enggak tahu
Melihat barang bukti ini?
Plastik. Seperti ini, kantong plastik begini, ini seperti di dalam.
Ya, di sini di lakban.
Jadi saya nggak tahu sama sekali itu isinya.
Apa nggak tahu, cuma karena.
Itu yang saksi bawa.
Tapi ukurannya lebih kurang.
ukuran plastiknya seperti ini
agak besar ya
Plastiknya seperti ini, agak besar ya.
Jadi di sini semua.

jadi seperti ini
jadi di sini
Kiri kanan kelihatan nggak dari plastik itu?
Enggak, Yang Mulia.
Posisinya tuh pasti di.
Dia tertutup begitu.
Artinya di lakban itu atasnya itu dalam posisi tertutup rapi begitu?
Tertutup seperti ini, ya kan? Hah? Jadi saya juga nggak buka-buka dan nggak mau tahu karena pretense kurang CCTV ya saya ambil.
Enggak, yang ditanya itu cuma itu tadi. Yang kan kalau plastik itu cuma di.
Lakban tengah, sisi kiri kanannya kan masih tampak. Rapat.
Kotak aja ya. Di dalamnya kotak gitu ya.
Cukup, silakan duduk kembali.
Pada saat itu, saksikan tadi yang disuruh ambil sama Pak Cuk, itu adalah CCTV.
Saksi tahu nggak CCTV itu kan bentuknya seperti ini, CCTV, tapi yang saksi bawa kan lebih besar ini.
Saksi tahu enggak itu apa? Enggak tahu. Enggak tahu. Enggak tahu, karena memang.
Awalnya kan CCTV, jadi yang saya tahu ya CCTV. CCTV. Betul. Saksi nggak bertanya ke Pak Irfan kok besar apa? Enggak.
Tidak cuma itu aja yang dikasih. Betul. Tapi yang saksi minta ke Pak Irfan CCTV. CCTV. Bukan DVD.
Bukan. CCTV yang saksi minta. Sesuai yang diminta Pak Cok. Sesuai dengan yang diminta Pak Cok. Betul.
Pada saat yang menyerahkan langsung ke saksi itu siapa? Pak Irfan. Pak Irfan langsung.